Sejak diberlakukannya PPKM darurat oleh pemerintah pusat,
Yang selama ini menjadi sentra ekonomi bagi pelaku bisnis pariwisata.
Ribuan masyarakat yang menggantungkan hidup dari berdagang souvenir.
Makanan hingga penarik beca dan kusir andong pun terpaksa kehilangan mata pencaharian.
Bagi pelaku bisnis pariwisata,
Penutupan Malioboro ini ibarat sudah jatuh tertimpa tangga.
Karena tanpa penutupan dan pelarangan berjualan pun,
Para pelaku bisnis pariwisata di Malioboro terus merugi.
Akibat ditutupnya semua lokasi wisata di DIY.
Pedagang yang selama 20 harian ya.
Mohon nanti ya, tidak berdagang.
Mungkin kalau omsetnya seperti apa namanya?
Lesehan ya mungkin ini kan sekitar 1 jutaan ya.
Kali 40 lesehan kali berapa hari ya.
Plus kalau pedagang-pedagang ini mungkin miliaran.
jadi ini sudah bergantian
Walaupun PPKM masih diperpanjang hingga awal Agustus mendatang.
Pemerintah Provinsi Daerah Istimewa Yogyakarta.
Memutuskan untuk mulai membuka kawasan Malioboro secara bertahap.
Pemerintah mengizinkan para pedagang kaki lima Malioboro.
Berjualan kembali, tapi secara bergantian.
Selain itu, PKL juga harus menerapkan protokol kesehatan yang ketat.
Sesuai aturan PPKM level 4 yang dikeluarkan pemerintah pusat.
Ya, 2-3 hari yang lalu kan sudah dicoba.
Jadi kami berharap juga nanti kalau bisa berpindah yang ditutup.
Tidak terus-menerus seperti itu.
Memberikan ruang untuk mereka bisa jualan.
Karena di close itu otomatis tidak ada orang ke situ ya.
Jualannya nggak akan ada yang beli.
Namun walau sudah diperbolehkan berdagang,
Sebagian pedagang kaki lima Malioboro mengaku tidak mengetahui aturan yang baru.
Sebagian pedagang nekat membuka lapak karena terpaksa.
Akibat sudah tidak kuat menanggung beban kebutuhan hidup sehari-hari.
Sebenarnya kita juga bingung, Mas, aturannya kan juga belum jelas kan.
Tapi untuk kebutuhan sehari-hari nggak ada ya, Mas.
Ya tadi kan ke sini temannya ada yang buka yang sebelah selatan.
Ya tak ikutin aja, kalau suruh tutup ya tutup gitu.
Penutupan lokasi wisata di Yogyakarta sejak penerapan PPKM darurat pada awal Juli lalu.
Berdampak luas terhadap pedagang kaki lima.
Mereka mengalami kerugian karena tidak adanya wisatawan yang berkunjung ke Malioboro.
Harapan mereka tinggal satu, pandemi segera cepat berlalu.
Wahyu Juniawan, Daerah Istimewa Yogyakarta.